Pertemuan rapat tahunan Bank Dunia IMF menuai berbagai kritik dari berbagai pihak. Sebelumnya calon presiden nomor urut 02.
Prabowo Subianto meminta pertemuan IMF dibatalkan karena perhelatan dunia ini bersamaan dengan gempa dan tsunami di Palu.
Pertemuan ini juga dinilai hanya menghamburkan uang negara.
Menanggapi hal ini, Koalisi Indonesia Kerja atau KIK melihat pertemuan IMF World Bank merupakan strategi untuk mendorong pertumbuhan ekonomi.
pertemuan imf world bank merupakan strategi untuk mendorong pertumbuhan ekonomi